Perempuan yang memanfaatkan kekurangannya menjadi suatu kelebihan.
Dia bisa mempertanggungjawabkan pada prinsip yang dia pegang.
Perempuan yang mandiri, yang mampu menyelesaikan masalahnya.
Bagi saya sudah adil.
Saya rasa sih sudah cukup adil ya.
Dia bisa jadi ibu rumah tangga, sekaligus bisa jadi wanita karir.
Dia punya peran-peran yang hampir tidak bisa digantikan oleh orang lain.
Saya mau berpesan kepada seluruh perempuan di tanah air.
Untuk sadar bahwa kita semua punya potensi.
Sehingga ke depan kita bisa membangun perempuan-perempuan Indonesia yang hebat.
Harus mandiri dan percaya diri.
Mari maju, mari berkarya.